Bahwa melakukan ini adalah sesuatu yang bertentangan dengan nurani bapak-bapak semua.
Selanjutnya yang untuk pertanyaan yang sama untuk semuanya ya.
Bapak-bapak semua tahu bahwa melakukan ini adalah sesuatu yang bertentangan dengan nurani bapak-bapak semua.
Bapak-bapak semua tahu bahwa melakukan ini adalah sesuatu yang bertentangan dengan nurani bapak-bapak semua.
Saudara tahu bahwa ini non budgeter, tidak dianggarkan.
Tidak masuk dalam anggaran kan?
Ngotot untuk mengeluarkan permintaan-permintaan itu, saksi pertama.
Apa yang mendasari itu?
Semua itu dasarnya terpaksa, Yang Mulia.
Arahan dari kepala biro pimpinan kita.
Kepala Biro juga arahan dari Pak Sekjen.
Selalu disiapkan semua anggaran yang diminta itu.
Ya, karena terpaksa arahan dari pimpinan kita yang mulia.
Itu pun saudara ngambil anggaran itu pinjam dari vendor.
Karena memang diperintah oleh atasan, oleh kepala biro gitu ya.
Apakah dia mengancam saudara untuk dimutasi, non job?
Tapi memang udah harus dilaksanakan gitu.
Karena ya akhirnya kita terpaksa yang mulia melaksanakan itu.
Pinjam ke vendor tadi saudara katakan.
Ada yang pinjam, ada yang sharing gitu yang mulia.
Iya, ada yang pinjam ke vendor, ada yang sharing.
Eselon 1 aja mau, apalagi yang mereka.
Itu kan secara psikologis, Pak, kita bisa menilai itu.
Terpaksa karena itu memang arahan pimpinan saya langsung.
Tidak dianggarkan sama pinjam vendor dan sharing tadi.
Apalagi ini masih apa?
Kenapa saudara mau mengambil uang itu?
Perintah dari Pak Arief karena saudara takut dipecat gitu.
Iya, karena kan takut putus kontrak tahun depannya.
Takut diputus kontrak itu, Pak.
Jadi mereka rata-rata seperti itu karena keadaan terpaksa semua nih.
Saudara-saudara melakukan itu karena terpaksa.
Terpaksa itu bukan tujuan daripada saudara melaksanakan itu.
Berarti ada tujuan akhir daripada melaksanakan itu. Apa tujuan akhirnya?
Baik, apakah saudara mendapat keuntungan dari permintaan permintaan yang saudara sudah lakukan itu?
Untuk pribadi, untuk kepentingan pribadi saudara.
Tidak yang mulia, malah dicopot yang mulia.
Saudara Arief dapat keuntungan apa secara pribadi finansial?
Tidak yang mulia. Karena itu memang bukan jabatan yang mulia, kerja tambahan kalau menurut saya.
Karena kan saya dibayarkan dengan fungsional saya yang mulia, bukan dari situ gitu.
Memang saudara jabatan karir semua ini ya.
Jabatan karir, saudara menduduki jabatan itu karena karir ya?
Dikasih Panji, setiap kali Panji datang atau siapa pun.
Saudara dapat ini uang karena saudara sudah berusaha mengumpulkan uang, saudara dikasih?
Saudara mengumpulkan uang dapat enggak dari Pak Arief atau dari eselon I?
Tidak terima. Tidak ada, Pak, keuntungan mereka.
Jadi tidak ada ancaman dipecat, diberhentikan, atau dimutasi ya? Tidak ada. Reagen.
Fridianto. Saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV,